Tembok sepanjang 6 meter di Madrasah Sanawiyah.
Negeri 19 Pondok Labu, Jakarta Selatan roboh pada Kamis sore.
Robohnya tembok diduga karena tidak kuat menahan arus air yang menerjang kawasan sekolah.
Tiga anak meninggal dunia karena tertimpa reruntuhan.
Gara-gara banjir, Bang.
Bang, itu korban berapa, Bang?
Dari luapan kali. Kali.
Korbannya berapa orang?
Korban sih kurang lebih ada 3.
Petugas mengevakuasi korban dari balik reruntuhan dan juga melakukan penyedotan air yang merendam sekolah.
Polres Metro Jakarta Selatan telah menerjunkan tim identifikasi untuk menyelidiki peristiwa tersebut.
Dan berfokus pada pengamanan aset milik sekolah dan tempat kejadian perkara.
Telah memasang garis police line untuk mengamankan TKP.
Untuk mengantisipasi juga adanya kemungkinan mungkin, karena kita tidak tahu situasinya, kondisi bangunan seperti apa.
Sementara itu, kantor Kementerian Agama wilayah Jakarta Selatan akan meliburkan untuk sementara waktu proses belajar mengajar.
Di Sekolah Madrasah Sanawiyah 19 Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Pasca robohnya tembok yang mengakibatkan 3 siswa tewas.
kantor kementerian agama wilayah jakarta selatan akan meliburkan untuk sementara waktu proses belajar mengajar
Juga akan menanggung seluruh biaya pengobatan bagi siswa yang mengalami luka-luka.
Dan memproses seluruh pemakaman bagi siswa yang meninggal dunia.